Mobilitas masyarakat di tahun kedua pandemi untuk pulang kampung ternyata masih cukup tinggi.
Pemerintah menetapkan kebijakan sementara masyarakatnya masih punya keinginan.
Nah, kalau ditanya langsung nih, kira-kira seperti apa ya?
Lebaran yang aman versi warga bicara.
Nah Bu, lebih berfaedah mana nih? Lebaran mudik atau di rumah aja?
Saya lebih maunya mudik.
Di rumah aja lebih enak, lebih nyaman.
Kalau menurut saya sih lebih enak di rumah.
Di rumah aja.
Apa ya, kekhawatiran lah untuk masalah COVID ini ya.
Sebenarnya sih semuanya berfaedah.
Tapi yang lebih berfaedah buat saya sih ya pulang kampung ya, mudik.
Saya pilih.
Di rumah aja.
Tapi Mas, jika tiba-tiba ada salah satu anggota keluarga yang terkena COVID-19,
Ngerasa bersalah nggak sih?
Iya sih kalau untuk itu.
Nah, itu yang kita hindari.
Enggak lah, kan dari kita sendiri harus menjaga segalanya.
Mungkin dari mana-mana harus cuci tangan.
Dari keluarga, misalkan ada yang kena COVID, saya merasa bersalah juga.
Enggak sih, kenapa harus merasa bersalah?
Kan namanya penyakit kan semuanya dari Allah kan.
Menurut Ibu nih, Lebaran yang aman versi Ibu apa?
Yang sederhana aja.
Kumpul keluarga aja, udah tidak mengundang yang lain.
Emang bener-bener di rumah, jadi nggak keluar ke mana-mana gitu.
Ya, tetap di rumah jaga kesehatan.
Kita tetap di rumah, menjaga jarak gitu ya.
Jadi silaturahmi pakai virtual.